Hiduplah seorang raja yang agak bodoh yang berpikir bahwa hanya anak laki-laki yang dapat memerintah kerajaan. Jadi ketika seorang anak perempuan dilahirkan untuknya, dia tidak menginginkannya dan bayinya sendirian di atas.
Batu di bagian terdalam hutan. Pada awalnya, anak itu menikmati bermain dengan daun dan rumput yang tumbuh di sekitarnya, tapi segera mulai lapar dan dia mulai menangis.
Seekor ibu beruang di sebuah gua di dekatnya mendengarnya dan datang kepadanya dengan anak kecilnya.
Oh, anak kecil yang cantik. Kasihan sekali. Siapa yang meninggalkannya di sini?
Beruang macam apa ini, Ibu? Aku belum pernah melihat yang seperti ini sebelumnya.
Lihatlah cakarnya, itu sangat berbeda.
Ya, itu karena dia adalah beruang manusia, sayang.
Dia? Bisakah dia tinggal bersama kita?
Oh ya, kita bisa. Aku tidak akan membiarkan dia berbaring sendirian dan lapar seperti ini bahkan selama satu menit di hutan.
Kita akan menamainya siapa?
Kita akan memanggilnya Atlanta.
Lalu ibu beruang membawa Atlanta ke guanya dan merawatnya seperti seorang ibu.
Tidak ada binatang lain di hutan yang menyerang anak itu karena mereka semua menganggapnya anak mereka sendiri.
Segera, Atlanta tumbuh menjadi teman bermain yang baik untuk beruang dan hewan-hewan yang lainnya.
Dia akan berlomba dengan Cita dan berlari lebih cepat.
Dia akan memanjat pohon dengan monyet dan memanjat lebih cepat.
Dia akan berburu dengan singa dan berburu dengan lebih baik.
Atlanta kuat, tidak kenal takut dan bijaksana.
Suatu hari, kelompok wisatawan melewati hutan.
Aku sangat lelah.
Benar, seberapa jauh lagi?
Nak, apa yang kau lakukan di sini sendirian di hutan lebat ini?
Kita tidak bisa membiarkannya tetap di sini.
Pergilah bersama kita.
Datang ke desa kita dan tinggal bersama kita.
Atlanta tidak begitu mengerti apa yang mereka katakan.
Tetapi ini adalah pertama kalinya dia melihat manusia, sehingga dia merasa penasaran.
Dia mengikuti mereka.
Sampai ke desa mereka.
Maria, lihat siapa yang kita jumpai di hutan.
Seorang gadis kecil.
Apa yang dia lakukan sendirian di hutan?
Bagaimana kau menemukannya?
Kemarilah sayang, kemarilah.
Maria dan John memperlakukan Atlanta seolah-olah dia semacam malaikat.

Atlanta belajar hal-hal menarik di desa.
Dia memang kembali ke hutan.
Tetapi dia akan kembali ke desa dan tampaknya memiliki dua keluarga.
Satu keluarga di hutan dan yang satu di desa bersama John, Maria, dan manusia yang lainnya.
Tahun demi tahun berlalu dan Atlanta tumbuh menjadi gadis yang kuat, cantik, juga pintar secepat yang dia bisa.
Sekarang, mari kita berhenti sejenak dari cerita Atlanta.
Dan pergi ke negeri yang lainnya.
Kerajaan milik raja yang sangat kuat dan sangat mulia yang bernama.
Yang mulia, tahun ini anggur kita panen besar dan juga gandum.
Lumbung kita dipenuhi biji-bijian.
Dan kebun kita syarat dengan buah.
Tahun ini kemakmuran kerajaan kita akan meningkat 100 kali lipat.
Ini semua berkat para malaikat.
Dan roh alam sehingga kita memiliki tahun yang melimpah.
Rencanakanlah sebuah karnaval.
Sebuah tempat diberikan pada setiap peri, malaikat, dan roh.
Dan biarkan semua orang membawa hasil panen terbaik untuk dipersembahkan kepada mereka sebagai ucapan syukur dan terima kasih.
Oh, ayah, itu adalah ide yang sangat bagus.
Aku sendiri yang akan mengawasi semuanya.

Dan mengorganisir karnaval yang.
Mereka membangun altar untuk semua peri.

Untuk Ceres yang telah menunjukkan kepada.
dalam tim penang di fernandora
Menabur gandum dan satu untuk Bakus.
Yang telah memberitahu mereka tentang anggur, satu untuk Mary.
Satu untuk Athena, Ratu Udara, satu untuk penjaga angin, dan satu untuk pemberi cahaya.
Dan juga satu untuk Raja Laut, dan satu untuk yang itu.
Mereka menyimpan yang terbesar, tandan buah anggur dan biji bijian terbaik mereka di setiap altar.
Akhirnya, mereka membangun api dan mempersembahkan semuanya ke dalam nyala api.
Percaya bahwa asap yang membumbung naik ke langit membawa berkah bagi mereka.
Terimalah terima kasih kami yang tulus dan atas semua berkat kalian.
Semua orang kerajaan pulang dengan hati yang gembira.
Berpikir bahwa mereka mungkin menyenangkan semua peri, malaikat, dan roh yang ada.
Tapi mereka tidak.
Orang-orang di negara ini telah melupakan peri Diana.
Peri penjaga hutan.
Dan Peri Diana tidak senang tentang itu.
Ini benar-benar penghinaan.
Tidakkah manusia menyadari bahwa itu adalah hutan dan pohon yang memberi mereka hadiah hujan?
Melestarikan lumpur dan juga kesuburan tanah mereka?
Beraninya mereka menghina hutanku dan makhluk mereka seperti itu.
Penjaga hutan yang hebat, bagaimana kau ingin menghukum mereka?
Kita akan menghukum mereka.
mereka akan menghukummu
Mereka akan membayar semuanya.
Malam itu, warga negara tidur dengan damai.
Mereka tidak tahu malapetaka yang akan datang kepada mereka.
Apa itu tadi?
Aku belum pernah mendengar hal yang menghancurkan seperti itu.
Semua penduduk desa keluar dari rumah mereka dengan obor api.
Dan apa yang mereka lihat?
Makhluk yang begitu mengerikan yang belum pernah mereka lihat sebelumnya.
Mereka mencoba menakut.
Menyangkutinya dengan obor, tetapi itu hanya membuatnya lebih marah.
Dengan liar dia berlari di ladang.
Merobek tanaman yang baru saja dipotong dan menghancurkannya.
Itu terinjak tanpa ampun di karung anggur, menghancurkan tanaman.
Penduduk desa merasa takut dan mereka pergi menghadap raja.
Yang mulia, makhluk yang mengerikan meletakkan limbah ke semua ladang dan kebun kita.
Itu terlihat seperti babi hutan, tetapi tidak.
Panen berlimpah yang kita miliki tahun ini begitu banyak yang dihancurkan.
Jika kita tidak menghentikan makhluk ini segera, kita akan kehilangan segalanya.
Ini setelah para peri, malaikat, dan roh telah begitu baik kepada kita yang mulia.
Dalam karnaval, kita membangun altar peri, malaikat, dan roh.
Kita pasti telah melupakan seseorang.

Raja memeriksa daftar roh, peri, dan juga.

Kita lupa penjaga hutan.
Kita menjadi begitu terobsesi dengan ladang dan kebun kita sehingga kita lupa pentingnya hutan dan pohon serta makhluk makhluknya.
Tidak heran dia menghukum kita.
Adakan festival besar untuk menghormati Putri Diana, penjaga hutan.
Orang-orang kerajaan berkumpul untuk memberi penghormatan kepada penjaga hutan.
Tapi ketika mereka menyalakan api upacara, babi hutan besar muncul dan melenyapkannya.
Orang-orang berlari menjerit dan menjerit dari tempat itu.
Bahkan raja dan pangeran juga merasa takut.
Peri Diana muncul di depan mereka.
Aku menerima permintaan maaf kalian, tapi kalian telah menawarkannya hanya karena tanaman berharga kalian dihancurkan.
Coba dan tangkap babi hutan itu.
Ketika orang-orang kalian hidup dalam ketakutan terus-menerus dan tidak tahu bagaimana mengendalikannya?
Mereka tidak akan pernah lagi tidak menghormati hutan dan juga makhluk makhluknya.
Aku akan pergi untuk menangkap makhluk itu.
Tidak, Ayah. Karnaval ini adalah tanggung jawabku. Aku akan pergi dan menangkap makhluk itu.
Baiklah, tetapi kau tidak akan bisa melakukannya sendiri.
Kau harus memiliki tim pemburu dan pejuang terbaik bersamamu.
Lalu, pesan-pesan pun dikirim ke seluruh kerajaan.
Dan bahkan kepada kerajaan tetangga untuk meminta bantuan dari para pemburu dan pejuang terbaik di sana.
Pada hari yang ditentukan, mereka semua berkumpul untuk bertemu dengan sang pangeran.
Bisakah kau mempercayainya seekor babi hutan yang kulitnya tidak bisa terbakar atau ditusuk oleh panah?
Seekor babi hutan yang telah menghancurkan hampir semua hasil panen kerajaan ini.
Aku tidak sabar untuk memburu makhluk itu. Aku yakin semua ini berlebihan.
Mengapa raja membesar-besarkan informasi dan menyebut pemburu dan pejuang terbaik dari kerajaan sendiri dan lainnya?
Seorang wanita berbicara tentang berburu, itu aneh.
Mungkin kau tersesat, ini adalah pertempuran para pemburu dan pejuang.
Dan itulah sebabnya kenapa aku ada di sini.
Apakah kau mencari seorang suami? Ini bukan waktu yang tepat.
Kau tahu, temui aku setelah aku menangkap babi hutan.
Kita akan melihatnya di hutan.
Atau apakah kau terlalu takut untuk melihat seorang gadis menangkap babi hutan yang berharga dan kau akan bersembunyi di balik amarahmu?
Selamat datang tuan-tuan dan nyonya, kita membutuhkan bantuan.
Kita tidak akan membantu.
iya jika dia ada di sana kita semua akan pergi

Jika dia ada di sana, kita semua akan pergi. Dalam hal ini.
jika kalian tidak memiliki keberanian untuk menarik babi hutan kita akan menangkap babi hutan
Jika kalian tidak memiliki keberanian untuk menerima bahwa seorang wanita mungkin sekuat kalian atau mungkin lebih.
Maka kalian tidak memiliki keberanian untuk menghadapi babi yang perkasa.
Putuskan sekarang, apakah kalian tetap tinggal atau kalian pergi.
Para pemburu tinggal dan tim pergi mencari babi hutan.
Mereka melihatnya menuju ke hutan.
Kita tidak akan membunuhnya.
Yang harus kita lakukan adalah menangkapnya, lalu celupkan semua panahmu.

Ini akan membuat makhluk itu menjadi tidak sadar.

Mereka memasuki hutan dan memanjat pohon atau bersembunyi di balik batu.
Seorang pemburu menembakkan panah ke makhluk itu.
Panah itu pecah menjadi dua saat bersentuhan dengan kulitnya yang keras.
Babi itu menjadi sangat marah sehingga ia merenggut pohon tempat si pemburu duduk.
Dia baru saja akan menyerang pemburu ketika Atlanta melompat di kepalanya dan menusuk tombak di sisinya.
Yang kecepatan dan kekuatannya sedemikian.

Sehingga babi hutan itu menjadi goyah.
Pangeran berlari keluar dan membidik panah lain pada makhluk itu.
Dan babi hutan itu jatuh pingsan.
Dia dimasukkan ke dalam sangkar logam setelah Atlanta memberikan obat untuk luka-lukanya.
Tenanglah, kau akan baik-baik saja sekarang.
Mungkin Peridiana akan senang melihat.

Aku merasa senang.
Aku senang kau memperlakukan babi hutanku dengan penuh kasih sayang.
Dan aku senang denganmu, pangeran.
Karena melihat nilai seorang wanita dan tidak menilai dia lemah hanya karena dia adalah seorang wanita.
Aku bersyukur bahwa semua karunia telah dikembalikan ke tanah kalian.
Terima kasih banyak, penjaga hutan.
Kami mohon maaf karena tidak menghormatimu. Kami sekarang telah belajar pelajaran kami.
Tidak akan pernah lagi kami melupakan pentingnya hutan, pohon, dan makhluk makhluknya dalam kehidupan kami.
Dia dan seluruh negeri bersuka cita.
Mereka memberikan tempat kehormatan khusus kepada Atlanta karena menyelamatkan tanah mereka.
Ada pesta dan menari sepanjang malam.
Kau luar biasa di sana tadi.
Kau juga, pangeran.
Kau memberikan pukulan pertama yang paling penting.
Aku harus segera kembali.
Oh ya, tapi bisakah kau tinggal beberapa hari lagi? Aku. Kumohon, aku benar-benar ingin.